Hai, apa kabar sih?
Ngapain coba di sini?
Ya biasalah nyoba-nyoba aja.
Ngapain coba ikut-ikutan kontes kayak gini sih?
Katanya kalau menang bisa jadi bintang iklan internasional.
Ya kan, siapa tau gue dapet.
Tapi ya Bu Cindy, kalau Ibu ikut nanti semua peserta saya lewat dong.
Ah, bisa aja.
Emang di sini pesertanya banyak?
Lumayan sih, lebih banyak dari tahun lalu.
Jangan ketawa, gak enak sama.
Iya, semuanya Mas, lengkap ya.
Yang mau daftar ini Mas Centini namanya.
Peserta ya?
Diisi aja formulirnya.
Terus nanti bayar biaya pendaftaran Rp170.000.
Nanti setelah bayar akan dapat nomor peserta.
Dan bisa make up langsung untuk foto ya.
Itu kemahalan ya, Mas.
Maaf, Mbak, dia emang suka bercanda orangnya.
Emang harganya segitu, jadi nggak bisa ditawar.
Dia memang rada suka bercanda, Mbak Ola.
Tolong diantar deh ke sebelah untuk makeup ya.
Ayo make up dulu yuk buat pemotretan pertama.
Mau diapain, Mas?
mau diapain mas
mau diapain mas
mau diapain dia
Oh.
mau diapain dia
Bobby di sini. Tarik napas.
Mana na na papa.
Nah, sebelah sini.
Ada peserta baru lagi.
Tolong dibikin cantik ya.
Bos. Thank you.
Nah, urusan sama Rince.
Ini duduk, Neng. Capcus.
Permisi kayak di rumah siapa aja, kaku banget sih kamu.
Udah relax aja, gak usah tegang gitu ah.
Baru pertama ya ikut audisi.
Audisi itu apa ya, Mas?
Soalnya ndak ngerti audisi.
Gitu kan enak didengarnya.
Masa nggak tahu audisi?
Makanya itu Centini itu agak takut.
Maaf kalau ngerepotin mak ya.
Ya ini memang udah tugas aku make upin orang-orang yang mau.
Gak usah takut ya. Sini sama mak di make upin.
Tapi kulitmu tuh bagus ya, bersih.
Jarang make upan ya?
Nggak pernah make upan aku. Oh iya? Mak.
Soalnya kalau make upan di kampung nanti dikira ondel-ondel.
Nanti malah diketawain.
Aku aja dengernya ketawa ya.
Kamu tuh bisa banget sih.
Memang kampungnya di mana?
Loh, tetanggoan toh?
Loh, berarti sampean iso bahasa Jawa?
Loh, tapi kan emak laki ya? Iya.
Kok dipanggil Rince?
Kamu sih pakai nanya namaku, jadi aja muncrat.
Tapi kamu asli Gunung Kidul, tapi logatmu kok kayak Jawa Timuran gitu.
Soalnya kan aku ikut Pak Lek, Mak.
Ikut Pak Le nang Banyuwangi.
Jadi sempat tinggal di Banyuwangi lama.
Lahir Centini nang Gunung Kidul.
Sing penting sedulur padha-padha Gunung Kidul.
Ya, ben menang seleksi nih.
Hai. Hai, apa kabar sih?
Ngapain coba di sini?
Ngapain coba ikut-ikutan kontes kayak gini sih?
Katanya kalau menang bisa jadi bintang iklan internasional.
Ya kan, siapa tau gue dapet.
Iya sih, tapi ya Bu Cindy.
Kalau ibu ikut, nanti semua peserta saya lewat dong.
Ah, bisa aja.
Emang di sini pesertanya banyak?
Lumayan sih, lebih banyak dari tahun lalu.
Memangnya pesertanya cakep-cakep?
Ya gue pengen tahu aja pesaing gue.
Eh, denger ya, semuanya tuh newcomer.
Jadi lo harus yakin kalau lo ikut, semua peserta bakal lo libas.
Mau isi formulir nggak?
Oke, ini ballpoint.
Apa sih ini?
Aduh, ngapain di sini?
Ngapain juragan ngapain?
Saya menjadi batu akik. Menendang aja juragan.
Di teras depan atau di ruang tamu samping?
Oh iya, bener juga ya kan ya.
Oh, jangan-jangan pergi sama Centini.
Pergi sama Centini ke mana?
Nah, kalau itu saya kurang jelas tuh.
Tadi sih saya denger-dengar pergi ke mana ya tadi?
Itu tuh kan yang ke tempat-tempat orang yang suka bikin apa tuh peragaan baju-baju tuh.
Bukan, kalau konveksi kan pabrik baju.
Itu yang suka ada model-modelnya.
Robi ke mana ya?
Si Bobby merencanakan sesuatu.
Juragan nanya ke saya.
Mereka pergi jam berapa sih?
Eh, kamu ditanya kok diem aja sih?
Saya kirain masih ngomong sendiri juragan.
Bobby pergi jam berapa?
Kayaknya sih tadi kurang lebih jam 10-an deh kan.
Lama gak ketemu nih.
Tadi artis yang udah di make up mau langsung dibawa ke dalam studio?
Boleh kalau udah selesai. Oke, siap, Mbak. Lihat dulu ya. Oke. Gila, hampir aja gue ketahuan sama Cindy.
Ya.
lihat dulu ya
Mbaknya mau difoto sekarang, disuruh nemenin katanya.
Centini gak percaya diri, Mas Bobi.
Ini kayak topeng ya, Mas Bobi.
Tin, udah kamu diam deh.
Aku merinding ya, Mas Bobi.
Kamu luar biasa banget, Tin.
Soalnya mataku ndak bisa melek.
Berat banget ini, Mas.
Centini nih tadi yang datang.
Centini nih tadi yang datang.
Santai aja di sini.
Sik to, Mas.
Sini dikit tuh, Mas.
Nanti gak bagus hasilnya pasti, Mas.
Pasti bagus, tenang aja deh.
Tarik nafas mulu, aku grogi, Mas.
Siap, Mas, udah siap, Mas.
Langsung aja ya.
Oke, kamu ke tengah dikit dulu.
Ya, hadap saya.